Kebijakan uji coba jalur khusus road bike menjadi sorotan selain dianggap pilih kasih, beberapa pihak juga mempertanyakan perihal aturan.
Kami bahas bersama Azaz Tigor Nainggolan, analis kebijakan transportasi, dan Leo Alkan, salah seorang pesepeda.
Selamat malam Bang Tigor dan juga Mas Leo.
Oke, saya mau ke Mas Leo dulu. Mas Leo, jadi kalau Mas Leo ini pengguna road bike, non road bike?
Oke, saya sapa dulu ya. Salam sehat sahabat pesepeda bebas COVID. Semangat, semangat.
Jadi saya sih sebenarnya semua jenis tipe sepeda sudah pernah saya gunakan.
Oke. Kalau untuk sekarang apa? Lebih banyak yang mana nih? Saya mau tanya soalnya dari sisi nanti beda nih.
Sekarang kalau sekarang ngelihat ini deh, ngelihat polemik.
Jalur khusus road bike sebagai pesepeda melihat atau satu suara nggak sih sama teman-temannya di luar sana yang katanya kebijakan ini agak pilih kasih nih?
Belum ini saya sudah bincang-bincang dengan teman-teman komunitas sepeda seputar kontroversi jalur khusus untuk road bike ya gitu ya.
Saya koreksi istilah-istilah di sisi.
Sepeda balap road bike itu keliru, jangan pakai balap, road bike saja gitu.
Apalagi kita fokus di bersepeda di dalam kota.
Itu nggak rasional kalau misalnya kok balap sepeda di dalam kota, itu aneh ya gitu.
Jadi cukup sepeda road bike.
Sebelum saya masuk ke seputar kontroversi jalur khusus untuk road bike ini.
Ada tiga aspek harusnya kalau sepeda-sepeda sejati pasti dia tahu tiga aspek ini, gitu ya.
Yang sering bersepeda, artinya bersepeda tidak hanya bersepeda, tapi kita harus bersepeda itu seperti milik diri kita sendiri, mencintai sepedanya.
Nah, tiga aspek, misalnya kita lihat dari fokus ya, sisi pesepedanya, cyclist.
Kedua, sepedanya, bicycle, ya.
Ketiga itu bersepedanya, cycling.
Singkatnya seperti sepeda misalnya.
Seorang pesepeda yang sejati itu harus memiliki positive attitude.
Nah, masalah yang ada ini saya lihat sebenarnya masalah pesepedanya.
Nah, yang kedua adalah sepedanya baru.
Nah, seorang pesepeda itu harus memahami product knowledge dari sepedanya.
Oke, jadi intinya tidak soal jalurnya ya?
Dari aspek cycling.
Nah, tujuan kita bersepeda itu untuk, kan kita tahu itu untuk.
Artinya intinya yang harus diutamakan adalah attitude-nya.
Jadi bukan permasalahan jalur khususnya.
Saya ke Bang Tigor.
Bang Tigor, jadi Anda melihat apakah betul ada diskriminasi dengan adanya kebijakan
Atau uji coba jalur khusus untuk road bike ini?
Ya, jelas itu sangat kelihatan ya Mbak ya.
Itu pada awal itu kan memang sepeda motor aja tidak boleh lewat, Pak.
Ya, tidak boleh lewat.
Lah kok ini road bike bisa lewat? Itu yang pertama.
Yang kedua, sepeda biasa tidak bisa lewat juga, dilarang masuk gitu loh.
Jadi hanya pesepeda road bike saja yang boleh masuk.
Nah, dari dua hal ini sudah menunjukkan adanya kebijakan yang berbeda atau diskriminatif begitu.
Kalau kata Dinas Perhubungan, kalau kata Pak Syafrin sebenarnya kebijakan ini sudah sesuai dengan aturannya.
Sudah ada aturannya, artinya sudah sesuai dengan regulasi.
Apalagi kalau misalnya kalau kita lihat bahwa para pesepeda yang road bike ini.
Kan memang kecepatannya berbeda ya dengan sepeda lainnya.
Jadi memang membutuhkan tempat yang bisa mengakomodir mereka.
Bagaimana Bang Tito?
Misalnya dibilang oleh Kadishub Safrin Liputo ada kebijakan.
Tunjukin dulu Mbak, tanya kebijakan yang mana gitu loh.
Ya, untuk memberi ruang kepada pesepeda road bike itu bisa melalui jalan layang non tol, gitu ya.
Pada hari Sabtu Minggu, terus juga pada pagi hari bisa masuk di Jalan Sudirman Thamrin jam 5 sampai setengah.
Tolong tunjukin aturannya.
Jadi jangan membohongi masyarakat gitu.
Karena setahu saya.
Yang ada itu justru di Undang Undang Nomor 22 Tahun 2010.
Ya, tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Itu di jalan raya biasa itu sudah ada jalur sepeda di sebelah kiri.
Jadi kalau pesepeda, sepeda apa pun gitu ya, itu masuknya di jalur kiri.
Tidak boleh di jalur lain gitu loh.
Nah, itu yang ada diatur. Kalau dia masuk di jalur lain, di selain jalur sepedanya, yang di sebelah kiri.
Dia bisa ditindak pidana, dihukum pidana, diberi sanksi pidana.
Penjara maksimal 15 hari, denda maksimal 100 ribu rupiah.
Itu yang ada, bukan membolehkan sepeda road bike itu boleh masuk ke jalan raya umum begitu.
Mas Leo, memang selama goes di jalanan ini antara pesepeda non road bike dengan road bike itu.
Kalau misalnya ditaruh di tempat yang sama atau jalur yang sama, selama ini ada gesekan atau hambatan?
Ada kendala nggak sih?
Nah, ini persepsi paradigmanya harus diubah.
Tidak ada istilah road bike dan non road bike.
Jadi saya setuju sama itu Lion Nainggolan ini.
Jadi itu harus apa namanya, komunitas sepeda yang di teman-teman bilang sih jangan dipisah.
Nggak boleh pisah itu, masuk dalam kota.
Kan dalam kota ya, itu bukan untuk balapan.
Dengan kecepatan yang disesuaikan sesuai peraturan.
Misalnya di situ ya happy, kita nggak perlu balap-balap kayak apa.
Cukup 15 km per jam.
Gitu ya. Terus.
Yang kedua, itu ada salah persepsi yang katanya dipisahkan karena road bike katanya kecepatannya 40 km per jam.
Terus non road bike 25 km per jam. Itu ada statement seperti itu salah.
Karena sepeda MTB pun ya itu bisa 40 km per jam.
Seumpama pesepeda atlet ya memakai sepeda MTB.
Atau gravel atau lain lah seperti velo gitu.
Yang satu pakai road bike.
Itu bisa loh kecepatan 40 km per jam.
Jangan kecepatannya yang dilihat.
Karena sepeda non road bike pun bisa 40 km per jam.
Artinya alasan keselamatan untuk menjadi pertimbangan bukan itu ya yang Anda lihat ya?
Bukan itu. Kalau saya sih dari pesepedanya.
Oke, Mbak Tigor.
Pesepeda sejati harus bisa memiliki positive attitude.
Oke, Bang Tigor.
Harus bisa memahami aspek product knowledge dari sepedanya.
Nantinya harus begitu.
Tapi anyway ya, pesepeda itu kan variabelnya banyak ya.
Ada yang tujuannya untuk fun, hanya untuk happy kreasi kan manfaat bersepeda untuk itu.
Untuk sehat, ada ya seperti itu.
Jadi variabel ini harus disatukan di dalam kota supaya bisa berbaur kebersamaannya.
Tidak dengan.
Baik, Mas Leo.
Road bike dipindahin ke jalur khusus.
Saya kira itu ya misi dari bersepeda yang happy, healthy, friendly, fun itu udah hilang.
Saya ke Bang Tigor. Bang Tigor.
Jadi idealnya seperti apa harusnya kebijakan road bike, non road bike ini menurut Anda?
Kalau misalnya tadi Mas Leo bilang sebenarnya bukan aspek keselamatan atau alasan keselamatan ini menjadi faktor untuk pertimbangan.

Apa pun ya diatur di situ ya di situ saja gitu loh.
Tapi kalau dia mau tempat khusus, misalnya untuk olahraga gitu.

Yang namanya roda dua non motor ya sepeda.
Nah, kalau sepeda sesuai dengan aturan ya harus di jalur kiri yang sudah dibuat gitu.
Itu mahal loh bikin jalurnya itu puluhan miliar gitu.
Nah, ini masalah attitude tadi.
Jadi kalau dia minta di luar itu lagi, ya ini perilakunya sudah salah.
Kenapa? Sudah melanggar aturan.
Uji coba yang dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta dan pihak kepolisian Polda Metro Jaya itu juga sudah liar menurut saya.
Karena nggak ada aturannya, Mbak. Ya, ada tadi yang saya katakan di Undang-Undang Nomor 22 itu sudah diatur bahwa sepeda, ya, sepeda apa pun jalurnya di sebelah kiri.
Disiapkan jalur permanen sepeda. Di luar itu nggak ada. Berarti kalau ada praktek dan sekarang ada uji coba, ya sepeda road bike katanya di jalur layang nontol dan juga di Sudirman Thamrin pada pagi hari itu liar.
Itu merusak citra pesepeda.
Mendorong, melakukan kampanye kepada masyarakat supaya menggunakan sepeda untuk bertransportasi, untuk berolahraga gitu ya, itu udah susah loh.
Dengan teman-teman termasuk Pak Leo ini juga kita susah ya Pak Leo kampanyekan.
Sekarang citra baik itu dirusak gitu loh oleh segelintir orang yang mengklaim dirinya sebagai pesepeda road bike.
Dan itu membuat aparat melanggar aturan gitu ya.
Polisi sendiri jadi melanggar aturan, melanggar undang-undang.
Nah, ini saya sesalkan.
Jadi harapan saya kembali saja sudah, mau sepeda ya kembali jalur kiri.
Oke, jalur kiri gunakan jalur yang sudah ada.
Karena kita tahu semua yang ada di jalan, pengguna jalan semua harus saling berkolaborasi.
Harus saling toleransi tanpa harus ada ego pribadi di sana ya.
Bapak-bapak, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Maaf sekali karena waktu kita sangat terbatas.